Puluhan pelajar di Pasuruan Minggu siang tumpah ruah menyusuri Sungai Complong sepanjang 300 meter.
Mereka berlenggak-lenggok mengenakan kostum dari berbagai daerah untuk memeriahkan hari jadi Kota Pasuruan ke-1000.
Selain mempromosikan budaya Nusantara, karnaval di atas perahu ini juga membawa pesan agar warga selalu menjaga kebersihan sungai.
Dengan menyusuri Sungai Complong Pasuruan sepanjang 300 meter, puluhan pelajar Minggu siang memperagakan aneka kostum adat istiadat dari berbagai daerah di Indonesia.
Mereka juga berlenggak lenggok di atas perahu hias layaknya model profesional.
Festival Karnaval di atas air ini merupakan rangkaian acara untuk memperingati hari jadi Kota Pasuruan yang ke-1000.
Meski meriah, namun para peserta.
Harus hati-hati karena mereka harus menjaga keseimbangan di atas perahu agar tidak terbalik.
Selain menampilkan berbagai kostum, peserta juga mempertontonkan berbagai macam perahu hias mulai dari bentuk candi, garuda, rumah-rumahan, dan berbagai bentuk lainnya.
Kita mengeksplor budaya batik jumput, mengeksplor alam Indonesia berupa bambu sebagai media kreativitas bagi peserta.
Dan kita harus bangga untuk wanita-wanita Indonesia.
Ini sebagai bentuk penghargaan kita kepada wanita-wanita Indonesia.
Pelaksanaan karnaval di atas air ini sudah diselenggarakan ketujuh kalinya.
Sungai sengaja dipilih agar warga lebih mencintai lingkungan, terutama kebersihan sungai.
Selain itu, karnaval juga untuk memacu kreativitas siswa dalam mengkreasi busana daerah dari bahan daur ulang.
Ide dan kreativitas dari SMA Negeri Kejayan yang
Saya perlu saya apresiasi dan kita dorong terus agar bisa ditiru oleh yang lainnya.
Sekarang ini yang paling menarik adalah kreativitas dan inovatif.
Rencananya agenda Carnival on the River ini akan digelar tiap tahun untuk memacu kreativitas dan kepedulian siswa akan pentingnya lingkungan hidup.
Serta memperkenalkan wisata bahari di Pasuruan lebih luas.
Irsya Priyongko, Pasuruan.